Pemerintah melakukan pertemuan dengan sejumlah pimpinan perbankan di Indonesia di Istana Negara pada Rabu sore.
Menteri Koordinator Bidang Perekonomian Airlangga Hartarto mengatakan,
Airlangga menjelaskan bahwa Presiden Joko Widodo meminta penyaluran tersebut ditingkatkan secara agregat.
Erlangga menambahkan kepala negara berharap penyaluran kredit dari perbankan kepada masyarakat dapat terus ditingkatkan.
Arahan Bapak Presiden tentunya berharap bahwa sektor perbankan bisa memberikan kredit.